Koalisi pendukung pasangan Prabowo Sandiaga menolak daftar pemilih tetap yang diputuskan Komisi Pemilihan Umum.
Koalisi Prabowo mengklaim ada 25 juta pemilih tetap yang terdaftar sebagai pemilih ganda.
Sementara koalisi pendukung Jokowi meminta koalisi Prabowo untuk membuktikan tuduhan pemilih ganda tersebut dengan data valid.
Koalisi pendukung Prabowo meminta KPU tidak terburu-buru menetapkan daftar 185 juta pemilih tetap pada pemilu 2019.
Mereka mengklaim menemukan data 25 juta pemilih ganda dalam daftar pemilih tetap yang dirilis KPU.
Koalisi Prabowo khawatir akan banyak warga kehilangan hak pilih jika DPT tidak dikoreksi terlebih dahulu.
Selain itu ada kekhawatiran pemilih ganda tersebut berpotensi menimbulkan kecurangan saat proses pemilu 2019.
Sementara pendukung Jokowi tidak keberatan daftar pemilih tetap digugat.
Namun koalisi Jokowi berharap ada bukti valid untuk membuktikan tuduhan pemilih ganda tersebut.
Bukan cuma.
Bukan cuma itu.
Tetapi kan dasarnya bahwa kemudian 25 juta itu bisa juga kemudian menghilangkan hak pilih orang yang harusnya masuk kemudian tidak masuk.
Karena itu kan total dari pemilih yang terdaftar di KPU.
Dengan gugatan ini apa harapan yang di?
Ya, dengan harapannya ya KPU tidak cepat-cepat menetapkan DPT.
Kemudian mari kita sama-sama perbaiki.
Sisir ulang bersama-sama supaya kemudian DPT yang ada itu menjadi sempurna.
Kan itu yang saya sampaikan tadi.
Hal-hal seperti inilah sebaiknya memang dibawakan dalam bentuk aturan main.
Dalam bentuk aturan hukum.
Kalau bagi kita kan tidak ada masalah.
Silakan saja untuk dilaporkan.
Silakan saja untuk dikatakan diragukan.
Nah, sama seperti tadi soal kasus mahar.
Kalau ini tidak diselesaikan.
Apakah masyarakat akan percaya?
Apakah masyarakat akan meyakini?
Kalau hal itu tidak.
Kan alangkah sayangnya proses demokrasi kita ini menjadi proses demokrasi yang tanda tanya.
Nah, ini yang saya katakan tadi.
Marilah, apa pun yang menjadi keberatan kita bawa dalam koridor hukum.
Jadi seperti tadi ada keberatan atau ada keraguan, tidak ada masalah.